Don't worry about it, man.
Of course I know it.
Yaudah, tolong anterin gue ke sana ya.
Kamu benar-benar bikin saya rugi.
Saya nggak sengaja, Pak. Ini kecelakaan, Pak.

Kamu ragu mau menikah sama aku?
Aku sempat yakin kalau aku bisa bikin kamu jatuh cinta sama aku, Vin.
Tapi ternyata semuanya udah terlambat.
Karena kamu mencintai perempuan lain, Vin.
Aku bisa, Vin, ngerasain itu.
Nggak mungkin itu.
aku bisa ngerasain itu
Nggak mungkin.
Dia benar, Pi.
Selama ini Kevin nggak mengenal yang namanya cinta.
Tapi semenjak Kevin bertemu dengan Asma,
Gadis desa yang polos.
Lugu dan ceria.
Kevin benar-benar mengenal yang namanya cinta.
Cinta yang tulus.
Dari dalam hati.
Kamu salah, Kevin.
Papi yakin itu bukan cinta.
Awalnya Kevin juga nggak percaya, Pi.
Tapi sekarang Kevin yakin.
Karena Kevin takut jauh dari dia.
Dan Kevin menaruh harapan besar dari dia.
Jangan bikin malu Papi.
Satu-satunya perempuan yang pantas untuk jadi istri kamu.
Dan pantas untuk masuk dalam keluarga kita.
Ada perempuan yang lebih pantas untuk menjadi istri Kevin.
Dia adalah perempuan yang dicintai Kevin.
Kalau
kalau elaine harboring di masuk ketidakhere
Kamu temui dia sekarang. Sebelum
Sih.
Cari uang halal aja ah. Aduh, makasih ya, Dek, udah nemuin dompet Ibu.
Kalau udah begini, gimana Asmatnya bisa pulang?
Abah, maafin Asma ya. Ini semua pasti karena Asma nggak nurut sama Abah. Oh iya, kata
Abah, jadi orang teh nggak boleh cepat menyerah.
Gak boleh cepat putus asa.
Ya udah, kalau gitu Asma harus cari kerja biar bisa cepat dapat uang buat ongkos pulang.
Nih, lihat.
Tulisan ini, saya mau ngelamar kerja. Apa kamu yakin mau kerja di sini? Wah, yakin.
Pisan, Pak. Asma teh bisa ngerjain banyak hal. Pokoknya yang penting Asma teh punya gaji.

Kebetulan pekerja saya baru saja keluar. Kamu bisa menggantikan dia sebagai.

Jadi Asma diterima, Pak?
Sebagai apa, Pak?
Sebagai cleaning service.
Bersih, Pak. Ih, si Bapak teh nggak ngomong dari tadi.
Ini bisa dibersihin sama Asma bisa, Pak. Kotor pisan.
wah kompar bisa dia
Sekarang kamu boleh mulai membersihkan meja sebelah sana.
Dan jangan lupa.
Kita celemek sama Pak Nasa, oke?
Kevin mesti dikasih pelajaran.
Dia betul-betul sudah mempermalukan aku.
Wah, Kevin hebat ya.
Dia sudah berani mengambil keputusan untuk kehidupannya sendiri.
Jadi, kamu harus bangga punya anak seperti dia.
Untuk apa aku bangga?
Selama ini dia hanya bisa mencoreng nama baikku.
Dan hari ini.
Dia benar-benar membuat aku muak, malu, dan ah!
Ini semua karena ibu.
Ibu terlalu memanjakan dia.
Eh, ibu memanjakan dia itu sama seperti ibu memanjakan kamu.
Biarkan Kevin memilih jalannya sendiri yang terbaik untuk dia.
Hey, what's up, man?
ada apa mencari aku sampai seperti ini
Si Asma, bro.
Dia nggak ada di hotel.
saya sudah mencari dia ke mana mana tapi tidak ada
Gimana kalau kita cari di tempat prostitusi?
Siapa tahu si Asma diculik sama orang jahat.

jangan khawatir man
Ya kan?

Ah, don't worry about.
saya tidak sengaja pak ini kecelakaan pak
Annoyed.
kamu tidak akan menang jika saya menang
Let's go.
Aduh, kamu benar-benar.
Kecelakaan, Pak. Ah, sekarang juga kamu saya pecat. Eh, bro.
Kenapa nggak coba telepon dia aja?
Gue ada nomor teleponnya Alda, kakaknya Asma.
Iya benar, ini Alda, Mas.
Alda, Asmanya ada di rumah?
Iya, dia ada di rumah kok.
Bisa saya bicara dengan dia?
Kayaknya dia kusut banget kecapean.
Sampai sekarang belum bangun.
Kayaknya Asmanya lagi sakit parah deh.
Ya, saya tahu. Ini semua salah saya.
Udah nyakitin perasaannya dia.
Kalau Asma udah bangun, bisa tolong bilang ke dia.
Bahwa saya tidak jadi menikah dengan Sylvia.
Ya, maka dari itu saya ingin ketemu dengan Asma.
Tapi Asmanya lagi nggak bisa diajak bicara.
Mendingan Mas Kevinnya aja yang ke sini.
Oke, ya udah, Mas.
Akhirnya aku ketemu Kevin juga.
Kalau Asma bisa membuat dia.
Gak jadi menikah sama Sylvia.
Aku pasti lebih bisa membuat dia suka sama aku.
Ya. Ya, tapi kamu lebih sayang tas kamu atau nyawa
Asma teh pernah ketemu ya sama teteh itu ya?
Ya, Vin, kenapa?
Kamu baik-baik aja kan?
Iya, aku baik-baik aja kok, Vin.
Udah, kamu gak usah khawatir.
Ya, setelah semua kejadian ini.
Kamu masih bisa maafin aku kan?
Dan kita masih bisa berteman, kan?
Ya, kalau temenan oke.
Tapi kayaknya kalau ketemu susah deh, Vin.
Lagian sebentar lagi juga aku mau ke Amerika.
Dan aku akan stay di sana.
Ih, kok mukanya teh mirip sama.
Eta teh tunangannya Mas Kevin.
Pantesan tadi kayaknya teh kenal.
Tunangannya Mas Kevin.
teteh tunangannya mas kevin